Jangan tinggalin Titik ya. Kalau begini siapa yang jaga Titik?
Eh, ngapain lu pada kemari?
Nyari Leman? Emang Leman ada?
Nggak ada. Nggak ada lemannya.
Bukan, saya pengen nyari Nincang.
Wah, madu apaan?
Kenapa sih, Leman?
Si Lemon lagi jadi polisi.
Ini orang nih kebiasaan nih. Ini pakai toa. Ah, lu kelamaan lu. Ah, gua aja ya, cepet deh. Gini, Cang.
Mungkin si Bonbon maksudnya pengen bilang kalau tadi si Leman itu di jalan raya depan sono pertigaan itu. Si Leman itu jadi polisi gopean. Cepat. Oh, cepat. Yang bener. Enggak, Cang, bohong. Iya. Iya deh, Cang.
Ya, udah deh. Deh, makasih infonya. Tadi.
Ngapain si Leman pakai nyari duit?
Lu sama sekali nggak tahu?
Jadi apa sih dia?
Babe kagak mau tahu lagi kamu cari-cari duit kayak gini. Tugas nyari duit itu Babe.
Babe kepala rumah tangga di sini.
Leman tugasnya cuma belajar biar Leman jadi orang hebat.
Bukan kayak begini caranya.
Babe merasa tersinggung.
Leman mau ngapain? Mau jadi superhero? Mau jadi jagoan?
Kagak usah di sini, Leman. Itu tugas Babe.
Pokoknya Leman tuh belajar, belajar, belajar, belajar.
Jualan gado-gado. Ngapain lu pada? Lu sih.
apa ini pada
Bang, mau teh atau kopi,
Lillahi wa inna ilaihi.
Innalillahi wa inna ilaihi.
Ibu Umi Kosmiatun binti almarhum Bapak Slamet Riyadi dikarenakan serangan jantung.
Kesian bener ya.
Mana babinya udah meninggal, sekarang nyaknya yang meninggal.
Kesian bener si Titik ya.
Nyak, ke rumah sakit dulu ya.
Udah hati-hati ya, Mas.
Mun, kalau gitu lu tungguin Nyak ya, Nyak siap-siap dulu.
Yaudah, cepetan ya, Nya.
Ya, jangan.
Jangan pikirin Sisi.
Yang sabar, Tik.
Teman-teman, maafin Nyai ya.
Nyak lu itu orang baik kok, Tik.
Sabar ya, Tik.
Ibu lu gak pernah salah kok sama gue, Tik.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Yang penting bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian.
Setelah rapat dengan pihak keluarga tadi, ternyata.
Dari keluarga almarhumah sudah tidak ada lagi yang ditunggu-tunggu.
Setelah disempurnakan dan melakukan sholat mayit tadi.
Akhirnya keluarga memutuskan.
Almarhumah akan dimakamkan.
Malam ini juga.
Lah, emang boleh ya kalau orang dikuburin malam-malam?
Ya boleh aja sih, kan lebih cepat lebih baik.
Ya emang kenapa juga sih, Bi? Ya kan takut aja kalau orang dikuburin.
Malam-malam bisa langsung jadi setan.
Apaan sih lu ngaco aja. Yuk, yuk.
Nyusul eh.

Itu.
Samperin yuk.
Bun! Bun, Bun!
Ih, kenapa sih lu dari mana aja?
Udah ketinggalan jauh yuk.
Jangan tinggalin Sidik ya.
Kalau begini siapa yang jaga Siti?
Ibu, mari kita.
Sekarang kamu udah gak punya siapa-siapa lagi ya.
Ya mau gimana lagi, Dek?
Ayah nggak demen sendirian kayak begini.
Semoganya cepet pulang.
Nya lo udah meninggal ya?
Teman-teman, ayo pamit duluan ya.
Tik, yang sabar ya, Tik.
Tapi.